Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa Direktur Produksi dan Teknologi PT Krakatau Steel Wisnu Kuncoro.
Ini merupakan pemeriksaan perdana yang dilakukan oleh KPK setelah penetapan tersangka terhadap Direktur Korporasi Pelat Merah tersebut.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan Direktur Teknologi dan Produksi PT Krakatau Steel Wisnu Kuncoro.
Diperiksa bersama tersangka dugaan suap pengadaan barang dan jasa di PT Krakatau Steel lainnya.
Yakni Kenneth Sutarja dari PT Grand Kartek dan Alexander Muskita dari pihak swasta.
Selain tiga tersangka yang dijadwalkan, KPK juga telah menetapkan satu orang tersangka lainnya.
Yakni Kurniawan Edi Cokro yang merupakan bos dari Cokro Group.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rati Aulia di gedung KPK Jakarta. Rati,
Terhadap Direktur Produksi dan Riset Teknologi PT Krakatau Steel Wisnu Kuncoro masih berlangsung hingga saat ini.
Selamat sore Frida, hari ini KPK melaksanakan pemeriksaan kepada Direktur Produksi dan juga Teknologi PT Krakatau Steel.
Pemeriksaan sendiri tadi dimulai pada pukul 10 pagi dan berakhir pada pukul 15 atau pada pukul 3 sore.
Tadi usai pemeriksaan saya sempat menanyakan kepada Wisnu Kunchoro.
Bagaimana pemeriksaan perdananya sebagai status yang baru, ya ini tersangka oleh KPK.
Namun nampaknya Wisnu sama sekali tidak memberikan jawaban apa pun atau tidak mengeluarkan pernyataan apa pun.
Dan langsung masuk ke dalam mobil tersangkanya.
Kemudian juga selain Wisnu Kuncoro, hari ini juga KPK menjadwalkan pemeriksaan atau melaksanakan pemeriksaan.
Kepada dua tersangka lainnya kasus dugaan suap pengadaan barang dan jasa PT Krakatau Steel.
Ya, ini ada Kenneth Sutarja yang merupakan pengusaha.
Dari PT Grand Kartek, kemudian juga ada Alexander Muskita yang merupakan dari pihak swasta sendiri.
Sebelumnya kasus ini bermula dari operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK pada tanggal 22 Maret 2000.
Di mana pada saat itu KPK mengamankan 6 orang sebagai saksi.
Dan pada keesokan harinya pada tanggal 23 Maret 2019, KPK menetapkan 4 orang tersangka.
Di mana tiga orang tersangka tadi yang hari ini dilaksanakan pemeriksaannya, yaitu.
Wisnu Kunchoro, Alexander Muskita dan juga Kenneth Sutarja.
Dan ada satu orang lainnya, ya ini yang sebelumnya sempat menjadi buronan KPK.
Yaitu Kurnia Edi Cokro yang merupakan pengusaha dari grup Cokro.
Juga sudah menyerahkan diri ke KPK pada tanggal 26 Maret 2019 kemarin.
Sebelumnya Saud Situmorang selaku wakil ketua KPK sendiri.
Menyatakan bahwa di sini Alexander dan juga Wisnu berperan sebagai penerima suap.
Di mana dalam kasus dugaan suap proyek pengadaan barang dan jasa PT Krakatau Steel ini.
Bernilai sebesar 24 miliar rupiah dan 2,4 miliar rupiah.
Dalam pemeriksaan yang lebih lanjut, KPK mengatakan bahwa Alexander Muskita berperan sebagai orang ketiga.
Atau penghubung antara Direktur Produksi dan Teknologi PT Krakatau Steel Wisnu Kuncoro.
Dengan dua orang pengusaha lainnya, yaitu Kenneth Sutarja yang berasal dari PT Grand Kartek.
Dan juga Kurniawan Edi Kuncoro yang berasal dari Edi Cokro maksud saya salah, yang berasal dari Cokro Group.
Yang di mana dua perusahaan ini dijanjikan untuk mendapatkan proyek tersebut.
Dan sampai saat ini kasus ini masih dalam penyelidikan KPK. Dan untuk
Informasi terkait dengan pemeriksaan hari ini.
Tadi saya sempat menghubungi jurubicara KPK Febriansah.
Namun nampaknya belum ada respon atau keterangan lebih lanjut dari KPK terkait dengan kasus ini.
Baik, Ratih Aulia, terima kasih.
Sudah melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta.
Wisnu Kuncoro ditangkap setelah tim KPK mendapat informasi akan ada penyerahan uang.
Dari Alexander ke Wisnu di salah satu pusat perbelanjaan di Bintaro, Tangerang Selatan.
KPK menduga penyerahan.
Uang tersebut berhubungan dengan pengadaan barang dan jasa PT Krakatau Steel.
Lalu sejak kapan Wisnu menjabat direktur di Krakatau Steel?
Direktur Teknologi dan Produksi PT Krakatau Steel Persero, Wisnu Kuncoro,
Lahir di Solo Januari 19.
Kini sudah berusia 56 tahun, Wisnu sudah berkiprah di BUMN produsen besi baja ini sejak 1990-an.
Dengan posisi sebagai insinyur senior,
Wisnu menjabat Direktur Produksi.
Dan Riset Teknologi sejak 29 Maret 2017.
Sebelum menjabat Direktur Produksi dan Riset Teknologi,
Wisnu menjabat sebagai Direktur Utama PT Krakatau Engineering selama 2 tahun.
Wisnu menjabat posisi tersebut sejak 2015 hingga 2019.
Wisnu sempat menjabat Direktur Utama Anak Perusahaan Krakatau Steel atau Kras Lime.
Yakni sebagai Direktur Utama PT Krakatau Industrial Estate pada 2014 hingga 2015.
Sebelum di Krakatau Industrial Estate,
Wisnu menjabat sebagai Direktur Utama PT Krakatau Daya Listrik pada 2009 hingga 2014.
Dan Direktur Operasi PT Krakatau Daya Listrik pada 2006 hingga 2012.
Wisnu adalah lulusan S2 jurusan Master Manajemen di Universitas Indonesia.
Dan S2 Master Engineering di Universitas Indonesia tahun 19.